Bagi-bagi waktu dan juga tetap jaga diri.
Makanya aku harus belajar banyak juga sama mama.
Untuk menjadi seorang istri dan seorang ibu.
Nggak begah perutnya, nggak ya?
Mama tinggal ya.
Begini Pak Al ya.
Tidak bisa memberikan data.
Dan secara kode etik.
Kami tidak boleh.
Membiarkan data pasien.
Ya, mungkin dokter bisa.
Klinik ini tidak bisa memberikan data apa pun mengenai pasien.
Kecuali Pak Al dan Ibu Rosa dan polisi.
Membawa surat tugas untuk melihat data-data tersebut.
Kami mengerti sekali sih, Dokter Andi.
Kami sangat mengerti itu.
Kalau gitu mungkin Dokter Andi bisa share ke kami.
Kondisi Jessica sekarang bagaimana?
Karena terus terang kami sangat khawatir dengan Jessica.
Itu juga sama.
Kami dilarang membeberkan itu.
Karena itu juga melanggar kode etik.
Tapi saya beritahu sedikit saja.
Kondisi Bu Jessica itu depresi dengan sangat berat.
Dan saya kasihan dengan Ibu Jessica itu.
kita harus ketemu dr lisa
Mama kayaknya terpukul banget.
Gue gak mungkin ke kantor kalau keadaan mama kayak begini.
Rena juga masih sakit.
Andin juga pasti capek ngurusin Rena sendirian.
Ren, saya hari ini nggak masuk kantor ya.
Oh gitu ya, Pak.
Tapi ada beberapa hal, Pak, yang harus Bapak putuskan hari ini, Pak.
Dan ada beberapa materi juga untuk meeting lusa yang harus kita diskusikan dahulu, Pak.
Makanya saya sekarang telepon kamu, minta kamu pergi ke rumah saya sekarang ya.
Kita bicarakan di rumah semuanya.
Oh iya Pak, baik Pak.
Sekarang juga saya berangkat dari kantor ya, Pak.
Aku ke kantor.
Kamu temenin mama aja. Yuk.
catherine sebentar lagi datang ya pak
oh ini dia
Catherine udah datang.
Assalamualaikum, Tante, Pak Nino.
Catherine, tante makasih banyak ya kamu mau nganterin Nino.
Maaf lo jadi ngerepotin.
Iya Tante, Catherine ngerti kok, gak apa-apa.
Nanti siang sih tante mau nganterin papanya Nino ke rumah sakit.
Keadaannya membaik, nanti kami nyusul ya sayang ya.
Kita berangkat sekarang.
Pokoknya mama sama papa bantu doa.
udah udah lancar semuanya
tolong kau peringat ya
iya makasih banyak
Biarpun rewel, tapi Rena mau makan dan minum obat.
Cepet sembuh ya sayang.
Yaudah kalau gitu.
Lo makan dulu gih.
Gantiin gue yang jaga.
Ntar kalau telat makan baru gurunya.
Titip ya.
Aduh, kok aku pusing banget ya.
Kelingan banget ini.
Ya ampun, kenapa aku jadi batuk juga?
Apa aku ketularan Rena?
Tapi kan aku udah pakai masker.
Enggak, Din, enggak.
Kamu gak apa-apa.
Kamu gak sakit.
Kamu kuat kok.
Kamu akan baik-baik aja.
Aku gak boleh manja.
Aku harus kuat.
Aku harus sehat supaya balon biru juga sehat.
Dan aku juga harus merawat.
Kamu udah mau nemenin saya.
Dengan kamu nemenin saya seperti ini apa?
Apa Randy gak akan marah?
Mas Randy juga tahu kalau ini bagian dari pekerjaan saya.
Jadi dia gak ada masalah.
Saya cuma nggak mau nanti tiba-tiba kalian berantem atau ribut.
Hanya gara-gara masalah ini.
Malah bagus kalau gue nemenin Pak Nino ke Penang.
Jadi gue bisa menyibukkan diri gue.
Biar gue gak perlu kepikiran yang sedih.
Ngebayangin Mas Randy yang mau ketemu sama Jesse.
Ketularan Rena ya?
Ya kalau kecapean jelas kamu kecapean.
Tapi ini saya feeling saya ini ketularan Rena nih kamu.
Kamu sebaiknya jangan maksain diri.
Terus Al, kamu telepon dokter.
Supaya ada dokter datang ke sini.
Supaya Andin bisa dapat proper medication sama.
Obat-obatan ya.
Orang hamil nggak boleh sembarangan minum obat.
Ke kamar dulu sama mama sana.
Vel, tolong kamu carikan dokter yang bisa visit ke rumah ya.
Andin butuh dokter soalnya.
Kamu pasti dilema, ya, dilema seorang ibu.
Kamu ingin merawat anak kamu yang sakit.
Tapi at the same time kamu juga harus jaga diri kamu.
Karena kamu sedang hamil.
Mama dulu juga pernah ngalamin seperti itu kok.
Dulu Al sakit, terus mama lagi hamil Roy.
Tapi mama tetap bisa bagi-bagi waktu.
Dan juga tetap jaga diri.
Makanya aku harus belajar banyak juga sama mama.
Untuk menjadi seorang istri dan seorang ibu.
Nggak begah perutnya, enggak ya?
Mama tinggal ya.
kayaknya aku silverglyph